Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Mak simpen di dalam. Lagian lu gimana sih?
Dibikinin kopi, bukannya diminum.
Citra, kamu kenapa?
Abis ending novelnya sedih banget.
Itu novel yang kamu beli kemarin di mall.
Udah selesai kamu baca.
Itu kan kamu baru beli kemarin malam, kan?
Cepet banget bacanya.
Kan aku begadang.
Citra.
Eh, Mas Pur, aku kan lagi libur.
Gue cuman mau ngasih ini buat sarapan.
Mas Pur suka baca nggak?
Ini penulisnya Ilma F.
Novel yang ditulis sama dia.
Ceritanya semuanya bagus.
Novel ini mau difilmin juga loh.
Tapi nanti dibalikin lagi ya.
Cantik.
wuih kalau bener
Citra.
brenden udah coba
udah begini nah
kamu baca apa pur
pur kamu baca apa
Udah bacanya, Pur?
Tapi kok udah ditutup?
Gue ngantuk, hurufnya banyak banget.
Mak simpen di dalam.
Lagian lu gimana sih?
Dibikinin kopi, bukannya diminum.
Kalau nggak kuat baca, kenapa aku suka baca?
Tis, gue suka baca.
Tapi gue sukanya baca komik.
Kayak Naruto gitu.
Saya mah Pur, suka bacanya komik Panji Tengkorak.
Sama si buta dari mana?
Bapak saya suka pinjam dari temennya.
Terus lu ceritain ke gue isinya.
Jadi ntar pas ditanya Citra, gue bisa tahu ceritanya.
Nanti Iyo ceritain sama kamu.
Makasih, Tis. Lu emang temen gue.
Jalan.
Pak, Iyo ke rumah emak dulu ya.
Kenapa Bapak teh punya wudhu?
Bukan, tangan Bapak kotor.
Oh ya udah tuh, yuk berangkat dulu ya.
Tisna mana, Pur?
Kangen ya, Cie.
Nah, gitu dong.
Tadi si Pur pinjam novel sama Neng Citra.
Tapi dia gak kuat bacanya.
Terus Mimi harus gimana atuh?
Tadi dia minta tolong Mimi buat baca.
Terus Mimi ceritain sama dia.
Tapi kan Mimi mau bikin kue di rumah emak.
Poyanti teh belum bisa bantuin emak.
Mimi bacanya nanti kalau bikin kuenya udah selesai.
Ya pilek.
Rod, lo duduk dulu dah.
Pas dah. Tadi gue SMS dia ada di rumahnya.
Ineke ada kagak?
Gua kagak tahu dah, gua kagak nanya.
Jangan egois dong, Im. Lu tanyain Ineke ada kagak?
Giliran gue ya.